Aku bantuin ya.
Apaan sih kamu so baik?
Kamu kan yang udah ngadain aku nyuri makanan ke Bu Ati.
Hah? Aku gak ngadu apa-apa.
Malahan aku baru tahu.
Siapa lagi ngeliat aku di dapur?
Pasti kamu kan dasar tukang adu.
Tukang adu mana ada yang mau ngaku.
Udah, saya pergi.
Boleh saya lihat?
Gemes ya, Pak?
Bening ini kenapa di panti asuhan?
Emangnya orang tuanya nggak ada?
Kalau Bening ceritanya sih sedih sih, Pak.
Jadi si Bening itu.
Baru aja kehilangan bundanya.
Nggak tahu kenapa anak itu.
Yakin banget kalau misalnya bundanya itu.
Masih hidup, Pak.
Makanya sampai detik ini tuh.
Dia masih aja nyari bundanya.
Kalau ngeliat Bening tuh suka sedih, Meli.
Sepertinya aku harus ke panti.
Supaya bisa ketemu sama anak itu lagi.
Meli juga sebenarnya mau minta izin nih sama Bapak.
Besok pagi Meli rencana mau ke panti asuhan lagi, Pak.
Meli bebenah dulu.
Beres dulu urusan di rumah semuanya, kalau udah rapi baru Meli ke panti.
Kalau gitu saya pamit permisi pulang dulu.
Tadi saya udah minta anak buah saya buat pamflet ini.
Untuk mencari Bening.
Dan saya juga udah suruh mereka.
Untuk menyebar pamflet ini.
Semoga cara ini bisa berhasil mencari benihnya.
Bantu sebar pamflet ini ke
Supaya banyak orang yang tahu tentang pencarian Bening.
Dia peduli sekali sama Bening dan aku.
Kenapa dia lakukan itu?

gimana kalau mamanya parah kah tau
gimana kalau mamanya parah kah tau
kamu kepikiran soal mama saya ya
Kamu kepikiran soal mama saya ya?
Kamu tenang aja ya.
Mama cuma salah paham.
Terima kasih, Pak.
Saya akan balas semua kebaikan Bapak.
Kamu gak usah terus-terusan bilang makasih sama saya.
Udah cukup sekali aja.
Uang buat apa?
Buat nyicil utang saya ke bapak.
Alhamdulillah saya dapat kerja.
Dikasih uang lembur sama bos saya.

Kamu simpan aja uangnya.
Ya.
Siapa tahu bisa buat kebutuhan kamu yang lain.
Kamu masih punya banyak waktu untuk bayar utang-utang kamu.
Enggak.
Umur nggak ada yang tahu, Pak.
Saya udah berusaha untuk mencicil.
Tolong Bapak terima ya.
Ya udah, kalau kamu maksa.
Saya permisi pulang dulu.
Eh, pintunya biar saya yang tutup aja ya.
Kan sama Bu Ati.
Itu si Boni nyuri makanan di dapur.
Makanya dia dihukum sama Bu Wati.
Apaan sih kamu so baik mau bantuin aku?
Kamu kan yang udah ngadain aku nyuri makanan ke Bu Ati.
Aku gak ngadu apa-apa ke Bu Ati.
Malahan aku baru tahu kalau kamu.
Masih gak ngaku lagi.
Siapa lagi ngeliat aku di dapur?
Pasti kamu kan dasar tukang adu.
Kok kamu nuduh aku?
Halah, tukang ngadu mana ada yang mau ngaku.
udah udah saya kerja untuk batuan kamu
kamu asli dong
Kenapa kok kamu di sini sendirian?
Ini kayaknya ada something wrong deh.
Kok mukanya cemberut aja? Kenapa nih?
Kayaknya Bening gak suka banget sama aku, Tante.
Loh, kok kamu bisa mikir gitu? Kenapa?
Soalnya aku pengen bantu Bening lap kaca.
Terus dia nuduh aku ngadu ke Bu Ati.
Terus dia dihukum, tapi aku nggak ngadu.
Udah sih, ngapain dipikirin? Itu sih masalah sepele.
Kali aja tuh si Boninya yang lagi sensi.
Secara dia itu dihukum ya pasti karena dia salah.
Udah kamu gak usah pikirin. Ngapain sih?
Ya Allah, kasihan banget si Bening. Masih aja sedih.
Aduh, gimana cara ngiburnya ya?
Kalau kita jalan-jalan sebentar aja, mau gak?
Sekalian kita cari bundanya Bening.
Tante mau temenin aku cari Bunda.
Ya udah aku izin dulu ya sama Bu Ati, sekalian ambil sapu tangan bunda aku.
Tante Meli tunggu sini.
Balikin sapu tangan aku.
Sapu tangan jelek kayak gini.
Mending buat kalian lap.
Jangan, balikin, balikin.
Apa sih sebutan jelek kayak gini?
Sapu tangan aku.
Kami yang mulai duluan.
Gak akan aku balikin.
Ini punya bunda aku, jangan ambil.